Kamu ikut aku pulang.
Nggak mau, Mas. Aku nggak mau pulang sama kamu.
Kalau kamu ingin bersama istri yang sudah kamu talak satu,
Iya, Bu. Aku pamit ya, Bu.
Udah aku pergi.
Man, gue jalan naik motor, lu jalan kaki ya.
Ayo, kita lanjutkan perjalanan.
Ada apa sih ini?
Bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita berdoa.
Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi diri kita dari segala gangguan ini.
A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri.
Bapak, coba angkat jenazahnya.
Iya, pelan, pelan, pelan, pelan.
Kembalikan ke semula, Pak. Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan. Angkat.
Hati-hati, Pak. Ya Allah. Kunci sudah. Majukan sedikit, Ustaz. Oke. Alhamdulillah. Ayo.
Mari kita lanjutkan perjalanan, Pak. Ini sudah semakin gelap, Pak. Ayo, buru-buru. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pelan-pelan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pelan-pelan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pelan-pelan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Telah selesai kita makamkan.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menempatkan Pak Anton di tempat yang paling baik.
Semoga semua ini menjadi pelajaran berharga bagi diri kita semuanya. Amin.
Kita doakan, Pak. Amin. Ya Rabbal alamin.
Pak Ustadz, terima kasih ya Pak Ustadz.
Ya Allah.
Ya Allah, Pak. Kenapa makam anak saya ini banyak anjing?
Ya Allah ya Karim.
Kasihan sekali jenazah Pak Anton, Bu.
Sebenarnya apa yang telah terjadi semasa hidup Pak Anton, Bu?
Anak saya ini suka menalak istrinya.
Bagi dia, talak itu menjadi permainan, Pak.
Aku kan alergi ikan, Mas.
Banyak alasannya.
Mulai sekarang.
kamu banyak alasannya
Ceraikan.
Astagfirullahaladzim.
Kamu bicara apa barusan, Anton?
Kamu jangan sembarangan ngomong cerai.

Istri kamu ini sedang hamil.
Dia alergi dengan bau ikan.
Kamu minta maaf sama dia.
Kamu sudah nyakiti perasaan dia, Anton.
Ah, udah deh, Bu.
Ibu nggak usah.
Dia itu istri yang gak berguna, Bu.
Kalau aku ceraiin dia?
Kamu tidak boleh sembarangan ngomong, tahu?
Kalau kamu sudah bicara talak berarti kamu sudah tidak bisa mendekati dia lagi. Kecuali kalau kamu menikahi dia.
saya sudah dia buiganmu
Keterlaluan sekali suamimu itu, Sania.
Bu, Sania bingung.
Sania nggak perlu bingung.
Kan ada ibu.
Sadia bisa tinggal di sini sama ibu.
Sania nggak perlu minta maaf, nak.
Dia nggak salah.
Suamimu itu yang keterlaluan.
Sejak dulu ibu nggak suka sama menantu ibu yang satu itu.
Ini lo ngopi dulu.
Man, lu tahu nggak, Man?
Talak si Sania.
Lagian elu sih.
Karena setahu gue Sania itu perempuan yang baik.
Tolong lo denger gue.
Nyesel kan lo?
Iya, Man, kan gue cuma talak satu doang.
Tapi kasihan Sania.
Lo itu susah lo dapetin Sania.
Gue pengen balikan lagi sama dia.
Lu antar gua ya.
Temen minta tolong lu nggak mau nganterin.
Wah, payah lu jadi orang lu.
Yaudah gini aja deh.
kalo lu ntar sendiri kesana
Sama aja gue nganterin elu.
Mas, apa maksud ucapan Mas tadi?
Mas beneran mau menceraikan aku?
Dan aku nggak buat salah apa pun.
Sayang, kamu denger ya.
Aku gak bermaksud ngomong seperti itu sama kamu.
Aku cuma kelepasan aja.
Aku tuh ingin sekali kamu masak ikan dari hasil pancingan aku.
Kamu ikut aku pulang.
Enggak, Mas, aku nggak mau pulang.
Mas, aku gak mau pulang sama kamu.
Gak mau, Mas.
Kalau kamu ingin bersama istri yang sudah kamu talak satu.
Gue jalan naik motor, lu jalan kaki ya. Minggir dulu.
Saya terima nikah dan kawinnya Sania binti
Dan dengan mas kawin.
Sih? Sah? Sah. Alhamdulillah rabbil alamin. Seakan berkuasa ribuan langkah mengejar mimpi.
Sekarang kalian berdua sudah menjadi pasangan suami istri yang sah.
Dunia ingin kau genggam, sang ilahi kau ingkari.
Ini buat kamu.
Cantik ya, Mas?
Sama aku cantikan mana?
Ya jelas cantikan kamu lah.
Sampai jumpa.